Satgas Pangan Polri maupun Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim.
Masih melakukan cross check dengan Menteri Perdagangan.
Terkait rencana rilis mafia minyak goreng.
Hingga saat ini, Bareskrim belum merilis nama-nama tersangka mafia minyak goreng.
Satgas Pangan mengaku masih fokus menjaga distribusi minyak goreng.
Dan sembako lainnya menjelang bulan Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri. Sejauh ini sudah bagaimana koordinasi dengan Mendag, Pak? Termasuk ini Pak, dari pernyataan Kemendag, Pak. Ya tentu kita harus menjawab ya, karena itu pernyataan seorang pejabat. Namun kami sudah komunikasi, namun belum mendapat respon. Mungkin kaitannya lagi.
Melakukan pertemuan. Mantan Menteri Perdagangan yang juga Wakil Ketua DPR Rahmat Gobel juga menegaskan.
Tidak ada mafia minyak goreng.
Yang ada hanyalah kesalahan pemerintah dalam mengatur kebijakan.
Sehingga dimanfaatkan oleh para pengusaha yang tujuannya mencari keuntungan.
Dia lihat ada celah peraturan yang salah, lengah, ya dia masuk.
Jadi jangan kita langsung mencap bahwa ini itu adalah mafia.
Kita harus evaluasi bagaimana peraturan-peraturan kita semua ini.
Apakah sudah mengarah kepada untuk memberikan apa, memenuhi.
Untuk bisa membangun iklim perdagangan yang baik untuk khususnya sektor pangan.
Sementara fraksi Partai Keadilan Sejahtera DPR RI mengusulkan hak angket DPR.
Terkait langka dan mahalnya harga minyak goreng.
Fraksi PKS menilai pemerintah gagal mengatur tata kelola minyak sawit.
Yang berdampak pada dicabutnya harga eceran tertinggi minyak goreng.
Kami tidak tega melihat ibu-ibu yang sudah
Berkelok-kelok mengantri minyak goreng ini, bahkan ada yang sampai meninggal dunia.
Ini harus tidak boleh didiamkan.
Pemerintah harus hadir, pemerintah harus bertanggung jawab.
Pemerintah harus melakukan upaya-upaya.
Kajian internal fraksi PKS menemukan indikasi pelanggaran undang-undang.
Atas kisruh minyak goreng.
di antaranya undang undang nomor tujuh tahun dua ribu empat belas tentang perdagangan

Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1999.

Dan persaingan usaha tidak sehat.
Serta Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1999 tentang Perlindungan Konsumen.
Tim Liputan CNN Indonesia.